Francisca Chandra Novitasari alias Siskae.
Senin sore selesai diperiksa penyidik Subdit.
Siber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Ia dicecar 48 pertanyaan dalam pemeriksaan yang berlangsung selama 6 jam.
Usai pemeriksaan, Siskaeee mengaku berbeda dengan pemeran lain.
Ia dibayar 10 juta rupiah dan diberi naskah skenario oleh tersangka YR sebelum syuting.
Siskaeee pun menyebut ia dipaksa oleh IR untuk memerankan adegan yang tidak ada di dalam skenario.
Adegan yang viral belakangan ini yang bisa menyeret beberapa nama termasuk saya itu.
Adegan itu tidak ada di skrip sama sekali karena benar-benar kita para talent dipaksa.
Oleh si produser dan sutradara untuk beradegan dan berdialog.
Seperti kemauan produser tersebut.
Sebelumnya penyidik Subdit Siber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Telah memeriksa 12 dari 6 pemeran pria maupun wanita.
Jumat sore, pemberian pria berinisial RA.
Diperiksa penyidik selama 5 jam.
RA mengaku dijebak dan dibohongi oleh tersangka sutradara IR.
Lantaran menyebut rumah produksi miliknya berbadan hukum dan legal.
RA juga menyebut hanya dibayar 1 hingga 2 juta rupiah untuk satu hari syuting.
Para pemeran lain yang sudah diperiksa di antaranya.
Firly Virginia, Meli 3GP, Caca Novita, Zafira Zun, Fatra Ardianata, hingga Ujang Ronda.
Senada dengan RA, pada Selasa 19 September,
Fatra Ardianata pun mengaku.
Ia ditipu oleh tersangka YR.
Yang mengatakan produksi film yang dibuatnya memiliki badan hukum serta kuasa hukum.
Begitu pula dengan Firly Virginia.
Ia menyebut dirinya pun dibohongi oleh IR.
Firly pun mengaku ia hanya dibayar 1 hingga 2 juta rupiah untuk sekali syuting.
Dalam program CNN Newsroom pada Minggu 24 September.
Firli mengaku ia dibujuk IR untuk membintangi film.
Firli pun membantah ada adegan intim dalam video yang diproduksi IR.
Saudara IR telah mendoktrin kita.
Bilang sudah legal dan berbadan hukum.
Karena beberapa film di luar juga sama seperti film kita.
Hanya gimmick dalam arti filmnya tidak seperti yang dibicarakan orang.
Ada asusila, tidak ada.
Itu semua gimmick seakan-akan saja, pura-pura saja.
Berarti bisa dipastikan bahwa.
Tidak ada adegan porno ataupun adegan intim tersebut ya?
Iya, betul sekali.
Sementara itu, Direktur Reskrimsus Polda Metro Jaya,
Kombes Ade Safri Simanjuntak menyatakan.
Penyidik akan memeriksa 6 saksi ahli sebelum menentukan status hukum para saksi pemeran film.
Tim Liputan, CNN Indonesia.